Pelakuna, pelaku mutilasi.
Jadi terakhir untuk kondisi pelaku sampai pagi ini masih labil ya, jadi kadang bisa diajak.
Berkomunikasi dengan baik, kadang yang bersangkutan juga diam. Jadi sementara kami tempatkan di

Yang lain. Oke. Jadi saat ini belum bisa memberikan.
Keterangan apa pun berarti ya? Ya, sementara kita belum bisa menggali terlalu jauh kemarin atau.
Semalam sempat kami coba untuk melakukan interogasi awal, pemeriksaan awal, dan ternyata.
Belum bisa untuk kami lanjutkan karena memperhatikan kondisi psikis dari pelaku.
Yang masih naik turun, ya kadang emosi, jadi tidak layak untuk dilanjutkan pemeriksaan.
Kapan rencana akan diperiksa secara kejiwaan, Komandan? Secara kejiwaan rencana hari Senin.
Kami sudah koordinasi dengan dokter jiwa, nanti akan dilakukan pendalaman.
Katanya kemarin juga sempat dilakukan pengobatan untuk pelaku. Ya betul, jadi.
Kurang lebih seminggu yang lalu, bahkan istri atau korban ini sempat menghubungi pihak puskesmas.
Rancah dan pihak puskesmas sudah sempat datang untuk melakukan komunikasi dengan pihak pelaku.
Dan kemarin juga saya langsung berkoordinasi dengan petugas yang berkunjung ke rumah pelaku.
Dan menyampaikan bahwa memang betul petugas sempat datang dan memberikan semacam obat penenang.
Kepada pelaku dan berkomunikasi dengan pelaku dan menyampaikan bahwa kondisinya baik-baik saja. Tapi.
Petugas dari puskesmas juga menyampaikan kepada korban dan keluarga pelaku untuk mengupdate.
Perkembangan perilaku dari pelaku tersebut. Tapi sampai dengan kejadian kemarin tidak ada update.
Yang disampaikan oleh pihak keluarga maupun korban. Kabarnya memang pelaku sempat melakukan.
Percobaan bunuh diri, Dan ini seperti apa langkahnya, Dan? Ya betul, jadi dari saksi-saksi.
Yang sudah kami periksa beberapa hari yang lalu sempat membenturkan kepalanya dan terdapat.
9 jahitan di kepala. Jadi memang perilaku reaktif tersebutlah yang membuat istri.
Keluarga untuk menghubungi Puskesmas Rancah.
Jadi upayanya ini sekarang di sel terpisah ya, Dan ya?
Ya betul, jadi kita tempatkan di sel terpisah.
Waktu melakukan mutilasi sendiri, ini pelaku mencoba, ada videonya mencoba melukai diri sendiri.
Ya betul, jadi berdasarkan pemeriksaan fisik setelah pelaku kami amankan.
Ditemukan beberapa goresan senjata tajam di lengan kiri.
Dan juga ada tusukan benda tajam di betis sebelah kanan belakang.
Oke. Dari sampai saat ini sudah berapa saksi yang diperiksa, Dan?
Kita fokus memeriksa saksi dari tetangga yang bersangkutan.
Kurang lebih ada 7 orang yang sementara diambil keterangannya di Polsek Rancah.
Itu pihak tetangga atau keluarga?
Ada tetangga, ada pihak keluarga, tapi masih sifat sementara pemeriksaan awal.
Karena kita masih melihat kondisi dan psikis keluarga yang bersangkutan.
Komandan, ini di media sosial kan banyak sekali simpang siur gitu.
Pemberitaan ini soal judi slot yang dilakukan oleh anaknya sendiri ini gimana, Dan?
Tentunya semua informasi-informasi yang berkembang kami akan tampung.
Dan kami akan lakukan pendalaman. Jadi untuk hal tersebut kami belum bisa berbicara terlalu jauh.
Tapi semua informasi kami akan dalami.
Saat ini kondisi anaknya korban seperti apa?
Ya, sementara untuk anak korban kami titipkan ke keluarganya.
Dan informasi terakhir yang diupdate oleh Kapolsek Rancah sudah mulai membaik.
Itu pasti akan dilakukan karena anak masih di bawah.
Saya Niluh Puspa. Saksikan program-program Kompas TV.
Pay TV, dan media streaming lainnya.